Seiring dengan menurunnya PPKM di ibu kota menjadi level 2,
Marka-marka pembatas jarak di halte dan juga di dalam bus akan dicabut secara berkala.
Meski begitu, ada sejumlah syarat dan protokol kesehatan yang diterapkan bagi semua penumpang.
Penumpang bus Transjakarta diminta untuk menunjukkan bukti vaksinasi COVID-19 minimal dosis pertama.
Menggunakan aplikasi Peduli Lindungi, Jaki, atau sertifikat baik digital maupun tercetak.
Penumpang juga wajib mengenakan masker dan fasilitas mencuci tangan masih tersedia di setiap halte bus.
PT Transjakarta juga membersihkan bus-bus secara berkala.
Dalam keterangan tertulisnya pada Rabu 20 Oktober,
Direktur Operasional PT Transjakarta Prasetya Budi mengatakan.
Dari keputusan Gubernur dan Kepala Dinas Perhubungan Pemprov DKI Jakarta tentang PPKM level 2.
Beberapa penumpang bus Transjakarta mengaku khawatir dengan kebijakan ini.
beberapa penumpang bus transjakarta mengaku khawatir dengan kebijakan ini
Masih khawatir. Paling prokesnya juga harus lebih ketat lagi sih.
Kekhawatirannya sih pasti takut terjadi gelombang 3 lagi ya.
Epidemiolog Universitas Gadjah Mada Bayu Satria menyatakan belum setuju dengan keputusan.
Angkutan publik mengangkut penumpang dengan kapasitas penuh.
Misalnya PPKM-nya level 2.
Level 1 pun seharusnya diuji coba dulu, Pak.
Karena satu juga kita belum tahu.
Di Indonesia kan tidak terlihat datanya dengan baik.
Berapa banyak sih dari seluruh kasus yang kemarin terjadi misalnya.
Atau yang sudah pernah terjadi itu berapa banyak sih yang terdeteksi dia berhubungan dengan transportasi publik.
Tidak bisa melihat itu.
Jadi kita juga susah untuk bilang, oh transportasi publik berisiko atau enggak. Nah,
Selain penambahan kapasitas, Transjakarta juga menyesuaikan jumlah bus selama PPKM level 2 untuk melayani penumpang.
Karmel Mursalim, Imam Muhairib, Jakarta.